Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo akhirnya menemui warga Kendeng yang menolak pembangunan pabrik semen di Rembang.
Ganjar pun lagi-lagi menolak menutup pabrik semen tersebut dan akan menyatakan sikap pada 17 Januari 2017.
Sesuai dengan putusan Mahkamah Agung untuk mencabut izin lingkungan pabrik semen Rembang.
Setelah beberapa kali sulit ditemui warga, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo Selasa 20 Desember menemui warga Kendeng.
Yang mendirikan tenda perjuangan di depan kantor gubernur di Jalan Pahlawan, Semarang.
Kepada anggota Jaringan Masyarakat Peduli Pegunungan Kendeng atau JMPPK yang menolak pembangunan pabrik semen Rembang itu,
Ganjar menyatakan tidak akan menutup pabrik semen.
Sebab dalam putusan Mahkamah Agung tidak disebutkan perintah menutup pabrik semen Rembang.
Ia pun menganggap putusan Hakim MA cacat hukum karena ada beberapa nama fiktif dalam daftar warga yang menggugat.
nah kalau tersebut
Kemudian orang ini fiktif, kira-kira kita boleh nggak mempertanyakan?
Versinya tadi ahli hukum dari Soegijapranata menyampaikan bahwa hakim punya kebebasan.
Menurut saya tidak.
Bukan kebebasan yang tanpa pertimbangan, karena kontra memori PK kita nggak dipertimbangkan sama sekali.
Dan hakim saya kira teledor, tidak menguji, mencermati apa yang ada di situ.
Dan saya yakin hakim tidak membaca.
Kalau hakim membaca soal ini ada Ultraman, ada ini.
Perbandingannya simpel kok.
Satu print jadi persoalan.
Sekian banyak Ultraman, Power Rangers, Presiden, Menteri, copet terminal, bayi.
Itu apa tidak jadi pertimbangan?